Sejumlah kalangan terkejut dengan penggeledahan ruang kerja Gubernur Jawa Timur.
Kofifa Indar Parawansa dan wakilnya Emil Dardak yang dilakukan penyidik KPK pada Rabu petang.
Pasalnya, penyidik memilih melakukan penggeledahan alih-alih meminta informasi.
Dokumen, atau alat bukti lain kepada Kofifa dan Emil.
Aktivis pegiat anti korupsi dari Malang Corruption Watch, Atta Nursasi menilai.
Penggeledahan memiliki tujuan berbeda dengan meminta berkas, informasi atau dokumen.
Artinya, menurut Atta, ada sesuatu yang lebih yang hendak dicari penyidik.
Yang tidak bisa mereka dapatkan hanya dengan meminta kepada kedua pejabat tersebut.
Bahwa proses penggeledahan itu menunjukkan ada sesuatu yang lebih gitu ya.
Hendak dicari oleh KPK.
Nah, oleh karena itu peluang ini harus dimanfaatkan sedemikian rupa semaksimal mungkin oleh KPK.
Penggeledahan ini juga mampu membuahkan hasil yang maksimal sesuai dengan harapan publik.
Tentang bagaimana penyelewengan terhadap dana hibah yang begitu besar terjadi di Jawa Timur begitu.
Jadi kita melihat memang ini ada sesuatu yang lebih gitu.
Tidak hanya soal mencari keterangan tambahan atau mencari informasi tambahan dan seterusnya.
Tapi ini semacam ada hal yang mesti dibongkar di dalam.
Atta menilai ada keterkaitan antara tersangka Satwa Simanjuntak.
Selaku Wakil Ketua DPRD Jawa Timur dengan Pemprov Jatim.
Pasalnya, sumber dana hibah yang menjerat Sahat berada dalam kendali Pemprov sebagai pemegang anggaran.
Sahat diduga melakukan praktek ijon dengan menjanjikan pencairan dana hibah.
Kepada seorang kepala desa di Kabupaten Sampang.
Ujung pencairan dana hibah ini ada di tangan gubernur dan Sekdaprov.
Selain ruang kerja Kofifa dan Emil,
Penyidik KPK juga menggeledah ruang kerja Sekda Prof. Adi Karyono.
Setidaknya ada 9 koper berukuran besar dibawa penyidik KPK keluar dari kantor Gubernur Jawa Timur.
Usai menggeledah, penyidik tidak melakukan penyegelan ruang ketiga pejabat teras di Jawa Timur tersebut.
Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa mengatakan.
Menghormati proses hukum dan berusaha membantu.
KPK. Saya, Pak Wagub, Pak Sekda, dan jajaran Pemprov Jawa Timur.
Semuanya menghormati proses yang sedang berjalan.
Dan kami semua jajaran Pemprov Jawa Timur.
Siap untuk membantu mendukung data jika dibutuhkan oleh KPK.
Sejauh ini, KPK sudah menetapkan 4 tersangka.
Yakni Satwa Simanjuntak selaku Wakil Ketua DPRD Jatim.
Rusdi, staf ahli Sahat.
Koordinator Pokmas sekaligus kepala desa di Kabupaten Sampang.
Dan koordinator lapangan Pokmas.
Bukan kali ini saja Jatim diguncang skandal korupsi dana hibah.
Pada 2008 silam.
Dana hibah program penanganan sosial ekonomi masyarakat.
Atau P2SEM senilai 200 miliar rupiah diselewengkan.
Sejumlah elit DPRD Jawa Timur dijebloskan ke penjara.
Termasuk almarhum Fatur Rosyid.
Yang kala itu menjabat sebagai Ketua DPRD Jatim.